Sidang perdana perselisihan hasil pemilihan umum Pilpres 2019 di Mahkamah Konstitusi tinggal menunggu jam.
Berbagai persiapan telah dilakukan oleh pihak-pihak terkait demi lancarnya persidangan ini.
Gedung Mahkamah Konstitusi di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat tampak berbeda.
Berbagai persiapan, terutama persiapan keamanan, dilakukan di gedung yang akan menjadi tempat sidang PHPU Pilpres 2019 ini.
Jumlah peserta sidang dan jumlah tempat duduk masing-masing pihak juga telah diatur.
Pengaturan ini disampaikan oleh Sekretaris Tim Kuasa Hukum Jokowi Ma'ruf, Ade Irfan Pulungan di Rumah Cemara, Jakarta Pusat.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi di sekitar gedung Mahkamah Konstitusi pada pagi hari ini,
Kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Fitriah Sungkar di sana. Selamat pagi, Fitria. Ya, Fitri, bagaimana kondisi di sekitar gedung Mahkamah Konstitusi? Apakah sejumlah ruas jalan ini sudah ditutup pagi ini? Selamat pagi, Lady dan Heranov. Betul sekali, jelang sidang perdana kasus sengketa hasil pemilihan presiden dan wakil presiden 2019, betul sekali di gedung Mahkamah Konstitusi.
Ruas jalan menuju gedung MK dan jalan yang di sekeliling MK sendiri memang ada sedikit penutupan begitu.
Ini bisa Anda lihat di belakang saya, memang dari pihak kepolisian sendiri sudah melakukan penjagaan khususnya di depan Jalan Medan Merdeka Barat.
Lady dan Ranov, ada sejumlah ruas jalan yang memang ditutup pada pagi ini hingga memang sidang di MK sendiri akan.
Berlanjut ataupun dalam proses begitu.
Sejumlah jalan tersebut adalah Jalan Medan Merdeka Barat, sisi timur dan barat.
Kemudian ada penutupan di Jalan Medan Merdeka Utara di depan Kemendagri, lalu di Jalan Veteran Raya samping Hotel Sriwijaya ke arah Harmoni.
Selain itu juga ada Jalan Majapahit dan di ujung jalan.
Selain itu juga di Jalan Abdul Muiz arah utara, di Jalan Tanah Abang.
2, serta juga Jalan Veteran 3 di.
Sempat berbincang dengan pihak kepolisian, memang ada pun kendaraan.
Mobil yang juga membawa personil kepolisian yang akan melakukan penjagaan.

Dan
Memang saya sudah di sekitaran sini juga ada sudah sejumlah kendaraan taktis dari pihak kepolisian.
Ada mobil water cannon dan mobil kendaraan lainnya.
Begitu, dikarenakan memang meskipun dari pihak kedua yang calon wakil presiden nomor urut 1 dan calon presiden wakil presiden nomor urut 2.
Jokowi Ma'ruf dan Prabowo Sandi sendiri telah menghimbau kepada para pendukungnya.
Tidak datang ke gedung MK. Dari pihak kepolisian sendiri juga masih menyiagakan jumlah personil yang cukup banyak, ratusan jumlahnya, untuk memastikan bahwa perjalanannya sidang ini lancar.
Dan dari warga sendiri memang yang harus mengakses jalan khususnya di Jalan Medan Merdeka Barat dan sekitarannya sudah diberikan saran oleh pihak kepolisian.
Tadi ada sejumlah warga yang datang langsung menanyakan kepada pihak polisi.
Yang berjaga ke arah mana mereka harus jalan begitu, mana area yang sudah bisa mereka lewati.
Hal tersebut akhirnya dilanjutkan, pihak kepolisian mengatakan bahwa memang untuk beberapa hari ke depan lokasi lalu lintas di depan sekitaran MK sendiri nanti tutup.
Kelancaran.
Oleh karenanya memang diharapkan masyarakat yang harus melewati ruas jalan tersebut jalan alternatif.
Yang sudah dipublikasikan oleh polisi dan juga bisa menggunakan aplikasi yang ada di handphone mereka masing-masing.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Fitriah Sungkar, langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi atau sekitar Jalan ke MK.
Tadi dikatakan oleh Fitri tadi ada penutupan jalan ya Lady ke arah Jalan Merdeka Barat.
Terutama di Jalan Merdeka Barat dari sisi timur dan juga dari sisi barat.
Bagi Anda mungkin nanti yang akan berkendara ke arah sana, harap menghindari jalan tersebut.
Dan melihat jalur alternatif.
Begitu ya, karena juga di sana dilakukan pengamanan yang ketat dari pihak TNI dan juga Polri.